Kita ke informasi berikutnya, Wakil Presiden Jusuf Kalla hari ini menghadiri hari pertama KTT kedua Belt and Road Initiative di Beijing, Tiongkok.
Sebelum berakhir pada 27 April nanti, sejumlah potensi kerjasama diungkapkan oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Berlokasi di China National Convention Center Beijing, Forum Belt and Road Initiative dibuka dengan pidato Presiden Tiongkok Xi Jinping.
Kepada awak media, JK menyampaikan tentang program apa saja yang disiapkan dan yang berpotensi menjalin kerjasama dalam kerangka jalur sutra baru.
KTT kedua Belt and Road Forum ini mendorong peningkatan peluang kerjasama berkualitas tinggi.
Satu di antaranya adalah penelitian bersama selama 5 tahun ke depan.
JK menambahkan ada puluhan proyek kerjasama termasuk dengan catatan inisiatif bersama, bukan hanya inisiatif dari Tiongkok.
Waduh. Iya, harus menguntungkan kedua pihak untuk perdagangan. Ya harusnya kita mengurangi defisit dan setuju presiden, wakil presiden, wakil presidennya setuju untuk meningkatkan seperti impor dari CPO dan juga dalam hal tadi saya katakan keseimbangan.
Capai dan juga investasi seperti diketahui China termasuk Hong Kong itu sudah nomor satu investasinya di Indonesia. Dulu Singapura, tapi kalau di Hong Kong kan masuk China juga. Kalau China.
Dan Hong Kong digabung itu sudah nomor satu di Indonesia dan akan meningkat terus ini karena mereka sudah antusias berhubungan dengan dan mereka semuanya. Saya tanya apa kritikannya, tidak ada kritikannya, hanya beberapa.
Pada Kamis 25 April, Wakil Presiden Jusuf Kalla bertemu dengan Presiden Republik Rakyat Tiongkok Xi Jinping di Beijing.
Jusuf Kalla bersama rombongan termasuk Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan, melakukan pertemuan dengan Presiden Tiongkok beserta jajarannya.
Selain itu, JK juga telah menemui beberapa CEO di Tiongkok pada Kamis malam waktu setempat.